Keketuaan ASEAN 2023 menjadi saksi kepemimpinan internasional Indonesia.
Menghasilkan capaian nyata dalam penguatan kerjasama regional.
Local Currency Transaction atau LCT menjadi salah satu kesepakatan.
Dalam KTT ASEAN ke-42 di Labuan Bajo.
Dengan kesepakatan LCT, transaksi antara dua negara.
Dapat dilakukan dengan mata uang lokal.
Sehingga meningkatkan stabilitas nilai tukar rupiah.
Dan memperkuat ketahanan pasar keuangan domestik.
Pada skala regional, semangat memperkuat NCT telah ditindaklanjuti.
Melalui kesepakatan bersama Gubernur Bank Sentral dan Menteri Keuangan ASEAN.
Pada 25 Agustus 2000.
Pada skala nasional, kolaborasi antar otoritas.
Menjadi kunci mendorong implementasi LCT.
Bank Indonesia, Kementerian Koordinator.
Bidang Perekonomian, Kementerian Koordinator Bidang Maritim dan Investasi.
Kementerian Keuangan, Kementerian Luar Negeri,
Kementerian Perindustrian, Kementerian Perdagangan,
Kementerian Badan Usaha Milik Negara.
Otoritas Jasa Keuangan, dan Lembaga Penjamin Simpanan.
Sepakat membentuk Satuan Tugas LCT.
Melalui penandatanganan nota kesepahaman.
Tentang kerjasama dan koordinasi.
Dalam rangka peningkatan penggunaan mata uang lokal.
Dalam transaksi Indonesia dengan negara mitra.
Dengan sinergi kebijakan yang kuat,
Transaksi antar negara menggunakan mata uang lokal.
Menjadi salah satu bukti keberhasilan.
Keketuaan ASEAN Indonesia.
Selamat datang dalam acara penandatanganan nota kesepahaman.
Pembentukan Satuan Tugas Nasional Local Currency Transaction.
Kerangka kerjasama Local Currency Transaction atau LCT.
Merupakan salah satu kesepakatan dalam Leaders Declaration KTT ASEAN ke-45.
Yang bertujuan mendukung stabilitas ekonomi.
Dengan mendorong penggunaan mata uang lokal.
Dalam transaksi bilateral antar negara ASEAN.
Melibatkan 10 lembaga negara dan kementerian.
Selanjutnya, Bapak dan Ibu pejabat penandatangan dokumen.
Menandatangani dokumen yang telah disiapkan.
Kami mohon Bapak Ibu pejabat penandatangan.
Dapat mengangkat nota kesepahaman ke arah kamera.
Sekali lagi kami mohon untuk dapat mengangkat.
Nota kesepahaman ke arah kamera.
Dilanjutkan dengan foto bersama.
Kami persilakan menempati posisi foto bersama.
Kami hitung, Bapak. Siap. 1, 2, 3.
Hadirin, dengan demikian.
Currency transaction. Selanjutnya.